Acara ini berlangsung dengan lancar hingga selesai.
Dan kita sekarang memasuki inti acara debat Cawapres Pilpres 2019.
Akan dimulai dengan penyampaian visi misi para kandidat.
Sesuai dengan kesepakatan masing-masing tim sukses.
Calon Wakil Presiden nomor urut 01 mendapat giliran pertama menyampaikan visi misinya.
Kami persilakan kepada Bapak Maruf Amin.
Waktunya 4 menit dimulai sejak Bapak berbicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Saudara-saudara, sebangsa dan setanah air. Visi kami adalah
Indonesia maju. Kuncinya ada pada manusia, manusia Indonesia yang sehat, cerdas, produktif, dan berakhlak mulia.
Jokowi JK telah melakukan banyak hal, tetapi kerja belum selesai.
Karena itu kami, Jokowi Ma'ruf, akan melanjutkan ikhtiar itu.
Untuk membangun dan melindungi segenap.
Bangsa Indonesia untuk menjadikan kehidupan mereka.
Lebih sejahtera dan lebih maslahat.
Sesuai dengan prinsip.
Pemimpin harus membangun kemaslahatan untuk rakyatnya.
Di bidang kesehatan, kami pastikan JKN.
Jaminan kesehatan nasional akan berlanjut.
Begitu juga PKH, program Keluarga Harapan, akan kita teruskan.
Di bidang pendidikan.
Beasiswa akan kita teruskan.
Dan akan kita tingkatkan sampai ke tingkat kuliah.
Oleh karena itu, kepada anak-anakku semua,
Jangan takut untuk bermimpi.
Jangan takut untuk bercita-cita.
Orang tua tidak perlu khawatir.
Akan masa depan anaknya.
Kalian jangan takut dan jangan sedih.
Karena sekarang negara telah hadir.
Dan negara akan terus hadir.
Untuk memperbesar.
Besar manfaat dan
Program yang telah ada.
Sekarang ini. Karena itu kami akan
Mengeluarkan.
Tiga kartu. Kartu.
Sembako murah, kartu prakerja, ini kartu yang akan kami keluarkan itu.
Untuk apa kartu ini? Supaya anak-anak miskin bisa kuliah.
Supaya ibu-ibu bisa berbelanja dengan murah.
Supaya mudah untuk mendapatkan kerja.
Kenapa? Karena pemerintah telah menyediakan tempat latihan dan tempat kursus secara gratis.
Bangsa kami juga harus dibangun dengan yang akhlak mulia.
Sesuai dengan hadis Nabi.
Itu liutammima makarimal akhlak. Saya hanya diutus untuk menyempurnakan budi pekerti.
Oleh karena itu, pada yang terakhir kami Jokowi Ma'ruf.
Siap untuk mengemban amanah untuk memimpin bangsa ini menuju Indonesia maju.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, saya berikan kesempatan kepada calon wakil presiden nomor
Untuk menyampaikan visi misinya.
Sama Pak, 4 menit ketika Anda mulai berbicara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Saudara-saudara sebangsa setanah air di mana pun berada.
Yang saya banggakan, saya muliakan Kiai Haji Ma'ruf Amin, Abah.
Selamat ulang tahun ke-76.
Semoga Abah tetap sehat walafiat, mengemban tugas negara.
Saya bersyukur, syukur alhamdulillah bahwa diberi kesempatan kesehatan berkunjung.
Di 1.500 kunjungan masyarakat dalam hampir 7 bulan terakhir.
Kami mendengar keluhan, masukan, harapan.
Prabowo Sandi melihat masa depan Indonesia cerah jika kita fokus kepada hadirkan solusi bagi masyarakat.
Masyarakat menginginkan lapangan kerja yang terbuka.
Anak-anak muda menginginkan peluang usaha.
Ibu-ibu, emak-emak menginginkan harga-harga bahan pokok yang terjangkau.
Biaya pendidikan, biaya kesehatan, dan biaya listrik yang lebih murah.
Oleh karena itu, Prabowo Sandi memiliki solusi di bidang pendidikan dua yang utama.
Pertama, pendidikan tuntas berkualitas.
Meningkatkan kualitas pendidikan adalah kualitas guru, kesejahteraan guru, terutama guru honorer.
Kita akan tingkatkan kesejahteraan dan pastikan status guru.
Kurikulum kita perbaiki agar memiliki fokus pada pembangunan karakter dan akhlakul karimah.
Kita juga pastikan bahwa sistem ujian nasional dihentikan, diganti dengan penelusuran minat dan bakat.
Kami juga memiliki konsep sekolah link and match.
Di mana kita hadirkan penyedia lapangan kerja dan pencipta lapangan kerja tersambung dengan sistem pendidikan.
Pada kesehatan saya teringat kisah Ibu Lis di Sragen.
Di mana pengobatannya harus di stop karena BPJS tidak lagi mengcover.
Di bawah Prabowo Sandi, kami pastikan dalam 200 hari pertama akar permasalahan BPJS dan JKN kita selesaikan.
Kita pastikan defisit ditutup dengan penghitungan.

Tenaga kesehatan harus dibayar tepat waktu, obat harus dibayar tepat waktu, tidak boleh ada antrian panjang.
Dan kami akan memulai program promotif preventif 22 menit per hari berolahraga.
Kita ingin masyarakat badannya sehat dan jiwanya juga sehat.
Di bidang ketenagakerjaan, saya ini pengangguran dulu.
Saya yakin bahwa masa depan anak muda kita bisa kita.
Berikan kesempatan untuk lapangan kerja kalau kita fokus pada dua program utama kita.
Yaitu OKOC yang akan kita angkat ke level nasional.
Kita akan berikan kesempatan membuka 2 juta wirausaha baru.
Dan juga program Rumah Siap Kerja untuk anak muda, One Stop Service, pelayanan terpadu untuk para anak-anak muda mendapatkan pekerjaan sampai tingkat pedesaan.
Di bidang sosial, kemiskinan akan kita bidik.
Dengan program yang tepat melalui basis data terpadu.
Dan kebudayaan kebinekaan kita haruslah kita jaga.
Kita pastikan toleransi dan yang dimiliki bangsa ini menjadi salah satu fokus utama kita.
Dan kebudayaan kita memiliki banyak sekali aspek industri kreatif yang bisa kita angkat.
Banyak sekali lapangan pekerjaan yang akan kita ciptakan di era Prabowo Sandi karena kita fokus untuk apa yang diinginkan oleh masyarakat.
Terima kasih, Bapak Sandiaga Uno.
Ya, kita sudah baik. Tenang dulu, masih banyak kesempatan.
Masih ada waktu.
Betul, masih ada waktu.
Dan kita tadi sudah melihat visi misi itu di segmen pertama.
Di segmen berikutnya kita akan sama-sama melihat bagaimana ketika dua kandidat wakil presiden ini menjawab pertanyaan dari panelis.
karena itu setelah berlangsung